Telah ditutup selama 24 jam, operasional penerbangan di Bandara Abdul Rahman Saleh Malang Selasa pagi kembali dibuka.
Dari 10 penerbangan, satu penerbangan dialihkan ke Bandara Juanda, Sidoarjo.
Kepastian perubahan status ini membuat seluruh operasional penerbangan di Bandara Abdurrahman Saleh Malang beroperasi kembali ditegaskan.
Pihak otoritas bandara Selasa pagi. Perubahan status berlaku efektif sejak pukul 8.45 waktu Indonesia Barat.
Dari 10 jadwal penerbangan yang ada, 9 jadwal dari 5 maskapai dari dan tujuan Malang akan melayani penumpang secara normal.
Sementara satu penerbangan Sriwijaya Air yang melayani rute Jakarta-Malang-Jakarta dialihkan ke Bandara Juanda Sidoarjo.
Sementara itu sejumlah penumpang yang ingin memastikan jadwal keberangkatan mereka harus datang lebih awal ke Bandara Abdul Rahman Saleh.
Sebelumnya, Bandara Abdul Rahman Saleh ditutup dan menyatakan status larangan terbang selama 24 jam.
Pukul 9 pagi. Status Bandara Abdurachman Saleh Malang hari ini mulai pukul 8.40 WIB statusnya open. Terus untuk penerbangan pada hari ini tadi pagi.